Kita beralih ke kabar penukaran uang baru Lebaran.
Tak lengkap rasanya memang saat Lebaran tanpa uang baru untuk dibagi-bagikan ke sanak saudara.
Hal inilah yang membuat lokasi penukaran uang baru di Kediri dipenuhi warga yang ingin menukarkan uang.
Penukaran uang ini pun akhirnya dibatalkan karena warga dan pegawai negeri sipil yang mengantri dianggap tak tertib.
Ini ya, tolong ini dihargai. Karena apa?
Dari pengumuman pada saat kantor kas Bank Indonesia ini datang ke sini, itu hanya peminjaman.
Ratusan warga yang telah mengantri sejak pagi hingga siang terpaksa menelan pil pahit setelah agenda penukaran uang yang dilakukan Bank Indonesia di halaman kantor pemerintah Kota Kediri.
Tiba-tiba dibatalkan oleh petugas.
Info-info yang tidak langsung dari kami jangan diperhatikan. Untuk hari ini kita hanya melayani.

Kota Kediri.
Mereka protes karena petugas tidak memberikan keterangan pasti soal pembatalan.
Padahal para warga sudah mengantri cukup lama.
Teman-teman itu kan masyarakat ngumpul di sini.
Nah, berbondong-bondong juga.
Nah, setelah itu ya ASN juga muncul di sini juga.
Jadi ada sebagian teman-teman yang berseragam ASN atau PNS itu ikut menulis juga.
Harapannya adalah supaya antrian ini sistematis.
Sementara petugas berdalih, pembatalan dilakukan karena adanya aksi saling dorong antar warga.
Rencananya penukaran uang ini akan dijadwalkan ulang dengan pola yang lebih tertib.
Penukaran uang pecahan menjelang Hari Raya Idul Fitri menjadi tradisi yang biasa dilakukan masyarakat saat merayakan Lebaran bersama keluarga.
Fadli Rahmawan, Kediri.